Neng, sendirian aja, Neng. Abang antar ya.
Terowongan itu ada hantunya.
Bu Endang mah suka ngaco aja.
Ih, Bu Ranti beneran.
Katanya kalau orang-orang.
Yang lewat terowongan itu.
Ditakut-takutin sama hantunya.
Terus banyak yang celaka karena ada hantunya di situ.
Beneran, Bu, orang yang pada lewat.
Situ tuh suka pada kecelakaan.
Terus sampai ada yang meninggal.
Saya takut lewat situ.
Oh, itu teh hantu apa curut?
Masa takut sama bunyi klakson? Aneh.
Jangan percaya sama yang kayak gituan itu.
Cuma cerita dibikin-bikin supaya kita teh takut.
Ibu gak percayaan.
Beneran, Bu, kemarin aja ada.
Tukang ojek tabrakan sama motor lain.
Terus masuk rumah sakit, Bu.
Ya kalau orang tabrakan yang masuk rumah sakit.
Atuh Bima, masa masuk ke rumah makan?
Lagian kalau tabrakan.
Ojek sama ojek tengah malam mah itu pasti karena ngantuk.
Jangan nyalahin hantu atuh, kasihan hantu.
Difitnah wae. Oh iya, Bu Ranti.
Jangan-jangan hantunya centil.
Jadi bapak-bapak yang lewat situ digangguin, jadi tabrakan deh.
Senangnya sama bapak-bapak.
Tahu aja sih Bu Ranti suka bapak-bapak.
Hati-hati Bu Endang.
Hantu itu kayaknya.
Seneng bikin celaka orang.
Iya, mungkin juga.
Dia cari teman kali buat di alam sananya.
Tuh Bu Endang mau nemenin gak?
Aku nemenin hantu.
Eh, udah, jangan pada ngomongin hantu.
Mendingan pada belanja.
Ntar udah nyampe rumah lupa apa yang mau dibeli.
Anak-anak udah pada dateng, udah pulang.
Mi, Adam lewat terowongan yang baru.
Ih, Adam, kenapa sih lewat terowongan itu?
Terowongan itu kan ada hantunya.
Ntar Adam diculik gimana?
Jangan suka cerita yang enggak-enggak tuh sama anak-anak.
Ntar jadi mereka tambah takut.
Beneran Mi, Rafa nggak bohong.
Tadi beneran ada, serem banget.
Tadi ada hantu tante cantik.
Terowong tuh kan gelap.
Mungkin yang dimaksud itu.
Karena gelapnya jadi ngebayangin yang enggak enggak.
Gitu. Yang cantik mah kayak mami kali.
Ya Mi, Ali sempat balik ke sana.
Tapi nggak ada apa.
Apa? Rafa salah lihat kali.
Kan Rafa salah lihat kan?
Pas kali masuk ke sana.
Hantunya udah pergi mungkin.
Tuh, bener kan ibu-ibu?
Takut banget, ngeri, saya nggak mau lewat situ ah.
Rafa, Mami kan udah bilang.
Kamu teh kan penakut.
Jadinya suka mikir yang enggak enggak.
Karena kalau kita takut itu bayangan kita tuh jadi macem macem.
Mami belum masak.
Sabaraha ayeuna? Semua 40.000.
Sama utang kemarin 10.000 jadi 50.
Tahu aja lagi duit saya pas ya, tah.
Belanjanya banyak, saya numpang makan ya.
bu endang punya rumah gak sih
Ibu-ibu, ayo pulang. Bu, jangan lewat terowongan, Bu.
Nih, kita pulang yuk, Adam lapar.
Ada mau makan?
Numpang di rumah Bu Ranti aja yuk, yuk.
Pak.
Sendirian aja, Neng.
Aduh. Aduh.
Aduh. Alhamdulillah. Akhirnya kita sampai, Bos. Nyampe apanya nyampe? Ini mogok. Aduh, pakai mogok lagi. Jangan-jangan bensinnya habis. Ya.
Bos, coba cek, Bos. Nah, lali aku. Dibuka dong itunya, mesinnya. Gimana sih kamu?
Iya, mau nemanir aja.
Aduh, panas banget eh.
Aduh, apanya ya?
Yalah, kok aku merinding ya?
Aneh apa ya?
Abang. Ya. Mobilnya kenapa, Bang? Mogok?
Oh. Aduh. Wah. Cantik banget. Iya, mogok. Mau saya bantuin, Bang? Saya tahu ada bengkel yang di deket sini. Wah.
wah bener ada bengkel ini
Sana.
Mau saya anterin?
Oh, mau, mau, mau banget.
Aku mau banget loh kalau dianterin sama kamu.
Eh, Semprul, turun kamu.
Ada yang mau nebeng?
Tapi duduknya di depan ya.
Kamu tuh tak suruh turun.
Bukannya buat ngeledekin si cantik ini.
Baru kali ini ngeliat cewek cakep, Bos.
Gak boleh ngeliat cewek bening.
Hijau langsung mata kamu.
Masuk, masuk, masuk.
Di depan ya.
Di depan sampai belakang saya.
Kamu di belakang.
Bertiga deh, Bos.
Udah masuk kamu.
Pujaan Cantik.
Bisa nggak sih?
Waduh.
Di dalam ternyata.
Cewek cakep begitu.
Jangan ngigo.
Hantu beneran.
Tuh kan baik.
Ya Allah.
Bawa kain seabrek-abrek.
Coba jalan masih jauh.
Nyampe nggak ya ini teh ke rumah?
Kok berhenti di sini ngapain?
Bu Endang, lihat tuh saya habis belanja.
Buat jahitan orang.
Coba jalan teh masih jauh kan.
Ke rumah ini teh.
Angkotnya kan gak ada yang mau lewat terowongan gara-gara ada kecelakaan kemarin.
Oh iya iya, pasti itu gara-gara hantu cantik yang di terowongan itu kan.
Jadi orang banyak yang meninggal ya?
Bu Endang, ngomongnya jangan kenceng-kenceng.
Itu ada anak-anak, mereka tambah takut.
Pak. Iya, padahal kan Adam sama Rafa juga penakut orangnya.
Ah, sama lah kayak Bu Endang.